Dalam seminggu terakhir, Provinsi DKI Jakarta mencatatkan 3 kali rekor tertinggi kasus harian COVID-19.
Tanggal 12 Juli menjadi yang tertinggi sejak kasus pertama ditemukan, yakni 404 kasus baru COVID-19.
Gencarnya penemuan kasus atau active case finding berpengaruh terhadap naiknya catatan kasus harian.
Tetapi kondisi belakangan ini menjadi mengkhawatirkan.
Selama pemberlakuan PSBB transisi, angka positivity rate Jakarta selalu berkisar di bawah 5%.
Namun, pada Minggu 12 Juli 2020, positivity rate melonjak dua kali lipat menjadi 10,5%.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengingatkan masyarakat Jakarta untuk tetap disiplin pada protokol kesehatan.
Dan selalu waspada.
Terhadap lingkungan sekitar. Anies meminta masyarakat dapat menjalani pelonggaran yang diberikan secara bijak.
Sampai situasi ini jalan terus sehingga kita harus menarik rem darurat atau emergency brake. Bila itu terjadi, maka kita semua harus kembali dalam rumah. Kegiatan perekonomian terhenti, kegiatan keagamaan terhenti, kegiatan sosial terhenti. Kita semua yang akan merasakan.
Kerepotannya bila situasi ini berjalan terus. Dosen Epidemiologi Universitas Indonesia Tri Yunis Miko mengatakan perilaku masyarakat yang cenderung abai pada masa PSBB transisi.
Menjadi salah satu penyebab lonjakan kasus.
Pelonggaran berbagai sektor dalam PSBB transisi dapat dimaklumi mengingat urgensi ekonomi.
Namun Pemprov DKI Jakarta harus tegas dan aktif melakukan pengawasan dan penegakan protokol kesehatan.
Kalau kurva tertingginya pada bulan April itu sudah terlampaui dengan standarisasi dulu begitu.
Kalau sudah terlampaui harus ditutup, Pak.
Kalau tidak ditutup berarti kita membiarkan wabah itu kembali.
PSBB transisi di Jakarta akan berakhir tanggal 16 Juli.
Selanjutnya, Pemprov akan mengevaluasi apakah PSBB diperpanjang, disudahi,
Atau malah mencabut segala kelonggaran yang
Reza Ramadan, Jakarta.